Ini air kelapa hijau.
Yaudah deh.
Gue harus ngecek keadaan dia kalau gitu.
Gue siap-siap sekarang ganti baju.
Lo kirimin alamat rumahnya ya.
Ya, gue tunggu, Cit. Makasih.
Lo berdua.
Ke Moonlight dong, temenin gue.
Eh, yang ada nih.
Kita berdua malah ganggu kalian doang.
Asal lo tau ya.
Kalau bukan karena bokap gue yang minta.
Gue juga gak mungkin pergi.
Serius gue kenapa ketawa?
Kita bener-bener gak bisa nyusulin lo.
Tapi bokap lo udah nge-warning kita berdua.
Supaya nggak ke sana.
Misalnya, sekarang juga nih.
Lo tau apa yang terjadi?
Kita bertiga bakal kena masalah termasuk sama lu nya juga.
Udah nih, kalau kata gua nurut aja bokap lu.
Buat malam ini doang kok.
Ya, bete dia.
Tau gitu buat gue aja.
Bisa lah Mel, maunya sama.
Selalu maksa gue tuh harus deket sama Mel.
Gue harus ngedate sama dia.
Udah berkali-kali gue bilang kalau gue tuh gak suka sama Mel.
Ngapain sih usus goreng buru-buru?
udah ngeri ngeri aja
udah ngeri ngeri aja
Aku
Thank you.
udah ngeri ngeri aja
udah ngeri ngeri aja
Aku
Thank you.
udah ngeri ngeri aja
udah ngeri ngeri aja
udah ngeri ngeri aja
Ya.
Pangeran.
Kamu di mana? On the way ke restoran.
OTW restoran.
Mana? Orang papa.
udah ngeri ngeri aja
Arah ke sana kamu.
Malah belok ke
Jalan lain. Wah.
Masang GPS di handphone aku?
Papa ini apa?
udah ngeri ngeri aja
udah ngeri ngeri aja
Sama aku. Gimana?
Papa mau percaya sama kamu.
Kalau kenyataan.
udah ngeri ngeri aja
Kamu nggak ke situ.
Malah ke arah lain. Gimana sih kamu?
Aku emang lagi on the way, Pa.
Cuman jalanannya aja macet.
Jadi aku cari jalan lain.
Aku bukan anak kecil ya, Pa.
Pokoknya kamu cepetan aja sampai di restoran itu.
Jangan sampai Mel kelamaan nunggu.
Ya, terserah papa.
Emang bener-bener ya papa.
Pak Toto ke mana sih?
Iya, di kanan, kanan.
Rizky.
Lo gak apa-apa? Lo ngapain di sini?

Ternyata emang bener.
Ada apa-apa di antara mereka.
Jadi, ini terakhir.
Sebelah sini bunganya.
Biar sweet.
Sekarang tinggal tunggu pangerannya.
Gue gak mau jadi konten lo.
Ini kamera buat apa?
Gue sengaja nge-record buat bukti bokap kita berdua kalau misalnya kita tuh jadi dinner.
Lagian gue udah izin bokap lo kok kalau misalnya gue mau nge-record first date kita.
Terus jadi vlog pertama gue deh.
Kalau kamu nggak mau, Papa akan cabut semua fasilitas yang ada sama kamu.
Semua fasilitas mewah.
Termasuk mobil mahal kamu itu.
Yaudah, duduk aja yuk.
Duk, ayo kita dinner.
Oh, udah datang makanannya.
Makasih ya, Mbak.
Jadi guys, semuanya udah dateng.
Aku sengaja pesen kamu steak soalnya aku tahu banget kamu suka steak.
Jadi aku pesenin kamu Wagyu Kobe steak.
Gue lagi nggak mood makan steak.
Kalau nggak mau steak, mau lobster aja nggak?
Kalau misalnya mau boleh tukeran kok sama punya aku.
Kalau emang gak mau, kamu mau pesen apa?
Gue gak tau ya.
Semenjak gue datang ke sini.
Selera makan gue hilang.
Gue gak mau makan.
Apa perlu I call my daddy untuk bikin lo makan?
sekali aja ya please

Mau kan disuapin?
Sekarang aku mau suapin pangeran, guys.
So sweet banget kan aku suapin-suapinin tuh.